Semangat, giat dalam berlatih supaya kalian bisa memenangkan pertandingan turnamen antar pesantren.
Tahun ini. Amin. Amin. Ini Allah Rabbal Alamin. Nah, anak-anak, sekarang aku mau testing kondisi fisik kalian. Kalian lari 10 kali putaran lapangan nih.
Masih kalah kan jurus dia sama jurus kita. Ayo. Hati-hati.
Jeruk, apel, anggur, melon. Indra.
Itu tidak termasuk. Nggak ada pilihan.
Ayo, lu orang udah bikin temen Oi pingsan ah.
Lah. Astagfirullahaladzim.
Hei kau, kamu buat temen aku celaka.
Lihat nih.
Satu, dua, tiga.
Angin, juga nggak ada udara sama sekali.
Kok dia bisa jatuh sendiri sih? Itu mau namanya sungguh aneh.
Oh, kita bangun nih.
Mama.
Eh, lu kok bola di situ?
Maaf, maaf, maaf, aku nggak sengaja banget, aku nggak sengaja banget ya.
Oh, jadi kamu, Kal.
Yang tadi kenain kepala aku pakai bola, hah?
Aku sakit tau. Pokoknya aku gak mau maafin kamu.
Malah bolanya keras lagi.
Sobri, jangan marah-marah.
Sesama muslim itu nggak boleh bertengkar.
Apalagi kan Haikal itu udah minta maaf.
Kamu harus terima, Sobri.
Betul tidak, teman-teman?
Gak mau Dot maafin Haikal.
Dan aku juga gak mau balikin ini.
Lah, tapi kan itu.
kamu ini gak mau
Tuh.
kamu ini gak mau
Kabur.
Udah, cukup, cukup.
Kalian ini kenapa sih berantem?
Terus ketemu berantem, ketemu berantem.
Saya kan tadi nggak sengaja, Ustaz.
Nendang bola kena kepala dia, tapi dia nggak mau minta maaf, Ustaz.
Saya nggak mau maafin dia, Ustadz.
Pokoknya gara-gara kamu sih sakit tau aku. Aku pengen.
Sobri.
Udah, cukup, cukup, cukup, cukup ya.
Nggak ada lagi yang namanya berantem ya.
Pekan olahraga itu sebentar lagi akan dimulai.
Bukannya kalian banyakin latihan malah banyakin berantem.
Tadi Ustadz lihat Om Sergi itu lagi nungguin kalian tuh buat latihan sepak bola.
Kenapa kalian malah di sini? Hah?
Sekarang kalian semua ke lapangan untuk latihan sama Om Sergi.
Ayo, sekarang keluar ke lapangan.
Ayo cepat ke lapangan semuanya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di sana di tengah-tengah kalian sudah ada Coach Sergei ya.
Coach Sergei ini akan menjadi pelatih kalian dalam turnamen pertandingan antar pesantren tahun ini.
Jadi Ustadz Musa ya yang mulia dasantun meminta kepada kalian untuk sungguh-sungguh semangat.
Giat dalam berlatih supaya kalian bisa memenangkan pertandingan turnamen antar pesantren tahun ini.
Sekarang aku mau testing kondisi fisik kalian.
Kalian lari 10 kali putaran lapangan nih.
Semua kompak, kompak, kompak.
Oh, ada tes fisik ya?
Sobri, bangun, bangun, bangun. Sobri.
Itu ngapain tidur tiduran, ha?
Itu cuma acting, acting yang buruk, tau nggak?
Biasaan pura-pura kayak begitu.
Udah Pak Ustadz, saya mah tahu ini penyakit lama.
Penyakit begini mah, penyakit tipu muslihat.
Pak deh, Ustadz, biarin aja mungkin mereka lelah kali.
Sobri, Sobri, lihat. Pak bawa cacing, bawa cacing. Mana? Bawa cacing.
Anak-anak, kita lanjut latihan push up 30 kali ya.
Ade, Ustadz Ridwan, Ustadz Musa, kalian juga mengerti.
Rusak semua nih.
Yaudah deh yuk, cobain yuk.
Apa-apa, sekali-sekali Ustadz.
Nah, anak-anak, sekarang kita akan melatih penalty kick.
Dot, kamu menjadi penjaga gawang ya.
Ya, kiper silakan.
Yang penendang pertama adalah Haikal.
Terus kita nanti ganti-gantian ya.
Masuk pasti. Masuk.
Ini baru latihan, belum pertandingan.
Ya, persiapan juga.
Berarti kita pas di pertandingannya kita udah maksimal.
Yang penting konsentrasi, konsentrasi ya.
Nah, berikutnya Sobri.
Aduh.
Kenapa kamu gitu sih, Kak? Itu
Kamu nggak boleh meremehkan musuh kamu.
Jangan lihat yang sesuatu lain ya.
Next time lebih fokus ya.
Aku yang ini.